Kalau mereka keterusan pingsan.
Tolong hubungi dokter, bukan saya.
Ya pak rentenir dihubungin juga.
Gak ada urusan saya dengan polisi.
Kan Mami sama Papi pingsannya gara-gara Pak Rentenir.
Ya enggak dong, mereka pingsan sendiri.
Sudahlah, jangan berdebat dengan kamu.
Capek dari tadi juga.
Kalau mereka itu siuman.
Harusnya saya yang tersinggung.
Kenapa mereka pingsan?
Apakah wajah saya menakutkan?
Kenapa kamu tidak pingsan?
Karena saya masih kecil.
Gelo budak teh ngelawan sia.
Anak kecil mah jarang ada yang pingsan, eh.
Ibu-ibu semua ya.
Dan mau ngasih tahu pada ibu-ibu.
Kenapa saya tidak
Berusaha menolong Ibu Hajah.
Sebejat-bejatnya saya ini.
Iya Kang, ini kewajiban kita menolong orang.
Gak usah, Kang.
Nanti dibilang pinjeman.
Terus dimintain bunganya lagi.
Jangan menghina, Bu.
Saya memang rentenir.
Gak usah, Kang.
Bapak pergi aja ya.
nunggu di sini
Masih ada urusan dengan orang tua kamu.
Walaupun saya harus nunggu di luar.
Pak Rentenir, saya mohon banget.
Ya sudahlah.
Saya tidak mau berdebat dengan kamu, Neng Haja.
Dari awal saya sudah melihat kamu.
Kamu mengingatkan pada anak saya, Neng Haja.
Kalau saja anak saya.
Hidup tidak dengan ibunya.
Hidup bersama saya.
Sekarang usianya sudah sebaya dengan kamu, Neng.
Tapi sudahlah.
Itu kata Steven Tyler dari Aerosmith.
ʻae.
Tata.
Nur teh ngerasa keberatan kalau Nata tinggal di sini, Kang.
Ada masalah apa lagi, Nata?
Enggak ada masalah.
Cuman Nur teh punya alasan kalau ngerasa keberatan Nata tinggal di sini.
Yang pertama, ini teh rumahnya Haji Kosim.
Yang sebenarnya Haji Kosim teh cuma minjemin ke kita doang, Kang.
Yang kedua, Nata teh nggak kerja. Kan otomatis semua kebutuhan kita yang nanggung.
Kapan atuh mau nabungnya?
Sama yang terakhir, untuk menghindari fitnah, Kang.
Ya kan bagaimana juga Nata teh sudah dewasa, Kang. Dan dia ipar.
Kan Papi yang nyuruh, tadi dikodein.
Maksud papi biar papi aja yang pingsan sendiri.
Ini mereka sudah terlalu lama pingsannya.
Sudah terlalu lama asik sendiri.
Kamu jadilah anak yang baik ya.
Jaga mereka baik-baik.
Kalau mereka keterusan pingsan.
Tolong hubungi dokter, bukan saya.
Ya pak rentenir dihubungin juga.
Kunaon? Gak ada urusan saya dengan polisi.
Kan Mami sama Papi pingsannya gara-gara Pak Rentenir.
Ya enggak dong, mereka pingsan sendiri.
Jangan berdebat dengan kamu.
Capek dari tadi juga.
Kalau mereka itu siuman.
Tolong bapak kamu suruh hubungi saya ya.
Lihat dulu rentenirnya udah jauh belum.
Pak Rentenir, ada apa lagi sih?
Saya cuma mau memastikan apakah bapak kamu.
Ada barang saya yang tertinggal nggak?
Enggak, enggak ada.
Ya, oke kalau begitu.
Kalau sudah sadar.
Suruh hubungi saya ya.
Subhanallah, alhamdulillah, ya Allah.
Tahu aja kalau kopi Abah habis.
Kita.
Tapi kalau Abah mau nggak apa-apa.
Ya nggak usah lah buat.
Walaupun Abah pengen ya Abah tahan aja.
Eh, kaki kamu udah baik kan?
Udah baikan, cuman emang kadang tuh masih suka ngilu gitu.
Kalau pakai jalan.
Nyeri gitu ya.
Kalau dalam bahasa Sunda mah ngilu teh.
Tapi Abah seneng nih lihat kamu dari tadi kelihatannya ceria.
Ada apa sih?
Memangnya nggak boleh, Bah, kalau cerita?
Senang mah itu mah hak semua orang.
Abah juga senang kalau kamu senang.
Tapi ya sebagai kalau bahasa gaul apa namanya bokap gitu ya.
Wajar atuh kan bokat tahu apa yang bikin kamu senang.
Rahasia, Bah.
Ih, sama orang tua nggak boleh rahasia-rahasiaan atuh.
Istilah anak muda lah Abah mah.
Bukan kepot, Abah teh.
Pengen tahu segala hal.
Tapi sebagai orang tua kan tugas Abah mendidik, membesarkan kamu sampai mandiri, sampai berumah tangga.
Takutnya Abah kamu teh senang untuk sesuatu yang salah.
Kan bagian Abah untuk menasehati.
Sekarang itu belum saatnya Abah tahu.
Nanti juga ada waktunya.
Ya udah, abang nggak nanya lagi deh.
Ketemu Jihan ya?
Tadi katanya nggak mau nanya lagi.
Tadi katanya nggak mau nyobain.
Mami teh jadi curiga sama papi.
Jangan-jangan papi teh bener-bener ada hubungan bisnis sama rentenir ya?
Berapa kali lagi sih Papi harus jelasin?
Papi teh tidak ada hubungan bisnis.
Ya terus kenapa tuh si rentenir teh datang ke sini?
Dia teh datang mau ngancem, Mi.
Mami lihat kan?
Kalau memang papi ada hubungan bisnis, pasti dia datang ke sini untuk nagih.
Ini makan tidak.
papi buktinya tadi dia datang ke sini
Datang ke sini marah-marah.
Ya mungkin dia itu salah paham ya.
Kalau misalkan salah paham, kenapa bukannya dijelasin?
Ini mah papi malah pingsan.
Bagi papi kan yang penting mah keluarga kita selamat dulu, Mi.
Yang lain mah nanti aja.
Benar ini teh papi nggak bohong.
Enggak atuh, Mi.
Mami teh jadi takut.
Gimana kalau si rentenir itu teh?
Mami gak usah berandai-andai.
Sekarang teh Mami istirahat saja dulu.
Papi teh gak denger apa?
Tadi si rentenir itu teh bilang, besok papi teh suruh menghadap dia.
Istirahat di tempat.
istirahat ke depan
Alhamdulillahirobbilalamin.
Terima kasih, Bos, sudah ngasih saya istirahat.
Suruh siapa duduk?
Tugas kalian adalah mencari Haji Jahal.
Mustahil dia pingsan semalam penuh.
Dia mati suri.
Laksanakan cepat sebelum saya berubah pikiran.